Hujan deras yang mengguyur hampir seluruh wilayah Jawa Timur juga berdampak pada penjualan ikan di sentra ikan Bulak Kenjeran yang terus menurun.
Para pedagang harus memutar otak mendapatkan pasokan karena nelayan takut melaut akibat cuaca buruk.
Akibat cuaca buruk beberapa pekan terakhir, tingkat produktivitas pedagang makanan olahan ikan di sentra ikan Bulak Surabaya menurun.
Selain itu, ikan laut yang menjadi bahan utama makanan olahan mereka pun menjadi langka.
Sebelumnya, pedagang dapat memproduksi ikan olahan 2 sampai 3 kuintal per hari.
Namun saat ini produksi ikan hanya 1 kuintal bahkan 50 kg per hari.
Apalagi sejak curah hujan tinggi, proses produksi menjadi panjang khususnya untuk makanan yang membutuhkan penjemuran.
Cuaca buruk berdampak salah satunya pada proses pengeringan ikan asin.
Biasanya proses pengeringan ikan asin ini berlangsung selama satu hari saja.
Namun karena cuaca tidak menentu, ikan asin dikeringkan bisa.
2 hingga 3 hari.
Dan otomatis hal ini berdampak pada produksi barang yang mengakibatkan pendapatan pedagang menjadi berkurang.
Ketersediaan barang yang tidak sebanding dengan biaya dan waktu produksi membuat pedagang terpaksa menaikkan harga.
Berdampak soalnya kan orang untuk yang orang beli itu mintanya kan harga yang kemarin-kemarin.
Padahal kita kulaannya sudah melambung tinggi, barang nggak ada.
Jadi ya omsetnya ya agak menurun.
Kenaikan harga makanan olahan ikan ini pun dikeluhkan pembeli.
Selain mahal, jenis olahan ikan menjadi terbatas.
Sangat kelihatan sekali, Mbak, biasanya udah penuh ya.
Sampai sana itu penuh sekali dan macam ikannya macam-macam.
Meskipun harga makanan olahan ikan naik, keuntungan pedagang berkurang 300 hingga 500 ribu rupiah per hari.
Bahkan tidak sedikit pula pedagang yang memilih tidak berjualan untuk sementara daripada merugi.